Artis Gisella Anastasia kembali mendatangi Polda Metro Jaya terkait beredarnya video syur yang disebut-sebut diperankan olehnya.
Selain menyerahkan bukti baru, Gisel juga diperiksa selama kurang lebih 4 jam.
Gisel kembali mendatangi Polda Metro Jaya terkait kasus video pornografi yang dikaitkan dengan dirinya.
Didampingi kuasa hukum, Gisel tiba di Ditreskrimsus Polda Metro Jaya pada Rabu siang.
Kuasa hukum Gisel, Sandi Arifin mengatakan pihaknya membawa bukti baru berupa hasil tangkapan layar.
Pemeriksaan Gisel berlangsung selama 4 jam.
Gisel mengaku mendapat 19 pertanyaan selama diperiksa sebagai pelapor akun-akun penyebaran video porno di media sosial yang ditudingkan diperankan oleh dirinya.
Kuasa hukum Gisel menyebut akan mendatangkan beberapa saksi.
Iya, pada saat kejadian aja kan. Pada saat Pada saat kejadian yang bersangkutan lagi di mana? Sama Mbak.
Tahu informasi dari siapa?
Kemudian siapa saja yang di sekitarnya mendengar ataupun melihat pada saat Mbak Gisel mendapatkan informasi.
Terus kemudian postingannya seperti apa.
Mereka lagi bersamaan nih.
Pada saat itu? Karena kan kebetulan masih di lingkungan manajemen ya kalau nggak salah, Mbak.
Sebelumnya, video porno dengan pemeran yang diduga mirip dengan Gisel sempat beredar di media sosial.
Selain menyatakan itu bukan dirinya, Gisel juga melaporkan sejumlah akun yang menyebarkan video tersebut ke Polda Metro Jaya.